Setelah tadi kita melihat bagaimana di benua Amerika, kita akan cek bagaimana di Eropa.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Eropa, tepatnya di Jerman,
Kita sudah terhubung dengan Ragil Mahardika, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Jerman.
Kita akan tanyakan, selamat malam Mas Ragil.
Mas Ragil, boleh dijelaskan sekarang Mas Ragil posisinya di kota apa?
Dan kemudian bisa digambarkan nggak Mas kepada kami bagaimana suasana di Jerman saat ini?
Ya, halo, selamat malam Mbak Dea, selamat malam Indonesia, dan selamat sore waktu Jerman.
Saya sendiri berada di kota Bamberg, tepatnya di negara bagian Bayern, Bavaria.
Negara bagian yang cukup sangat strength begitu dengan kebijakan-kebijakan yang untuk mengatasi pencegahan virus corona ini.
Mulai hari ini memang seluruh negara Jerman telah bersatu.
Untuk melakukan kebijakan terbaru, ya ini hanya diperbolehkan dua orang saja yang keluar dari rumah.
Tetapi di negara bagian Bayern, di negara bagian saya itu tidak boleh keluar sama sekali.
Kecuali keluar dengan anggota keluarga.
Keluar dari rumah berarti hanya untuk berbelanja.
Hanya untuk pergi ke apotik membeli obat atau pergi ke dokter.
dan pergi ke bank untuk mengambil obat
Bank untuk mengambil uang. Selebihnya tidak boleh keluar rumah lagi.
Dan segala aktivitas yang ada di luar rumah juga dilarang dan dikontrol oleh polisi setempat.
Artinya hal ini sudah terjadi sudah berapa minggu? Apakah baru-baru saja atau sejak beberapa minggu yang lalu, Mas?
Kebijakan-kebijakan sebelumnya itu sudah dari 2 minggu yang lalu.
Kebijakan ditutupnya sekolah selama 5 minggu, universitas, semua museum, semua teater, semua bioskop.
Tetapi kebijakan larangan keluar rumah ini untuk negara Bayern itu tepatnya mulai hari Jumat.
Dan mulai hari ini untuk keseluruhan negara Jerman.
Ini diakibatkan karena sampai saat ini ada sekitar lebih dari 27 ribu orang yang terkena virus corona ini.
Dan pemerintah Jerman sangat menganggap ini seperti perang dunia ketiga.
Seperti itu, sehingga banyak sekali masyarakat Jerman yang pada saat sebelum ada kebijakan ini.
Masih saja keluar rumah seperti itu.
Sehingga pemerintah mengatakan kita tidak bisa seperti ini karena harus belajar dari negara Italia.
Yang sampai saat ini banyak sekali yang telah meninggal dunia seperti itu.
Jadi kebijakan yang baru keluar kemarin, yaitu Kanselir Jerman Angela Merkel telah mengatakan
Mengatakan langsung pada saat press conference bahwa diharapkan semua masyarakat Jerman mengikuti semua peraturan yang telah ditetapkan negara bagian saat ini.
Atau juga pemerintah pusat.
Jadi memang sama sekali keadaannya di Jerman sama sekali tidak bisa melakukan apa lagi.
Yang mau keluar rumah saja pun harus ketakutan seperti itu karena adanya kontrol dari polisi dan juga adanya denda nanti seperti itu.
Jika memang misalnya ketahuan melanggar peraturan ini.
Tapi Anda melihat ada panic buying nggak sih dari masyarakat atau panic buying dalam masyarakat ketika mereka menghadapi COVID-19?
Karena di negara lain panic buying ini selalu terjadi.
Ini sudah terjadi semenjak 3 minggu yang lalu.
Sebelum ada kebijakan larangan keluar rumah, itu orang-orang sudah pergi berbelanja habis-habisan sampai toilet paper itu tidak ada lagi di semua supermarket di Jerman.
Walaupun sebenarnya pemerintah Jerman telah mengatakan kebutuhan pokok.
Masyarakat kita akan terpenuhi.
Tapi tetap saja orang-orang merasa panik, merasa takut, dan membeli terlalu banyak.
Sampai saya sendiri sebagai orang Indonesia yang mencari beras itu sangat kesusahan saat ini.
Karena terlalu banyak orang yang terlalu panik sehingga membeli banyak beras, membeli banyak mie, membeli banyak tepung untuk disimpan di rumah.
Padahal sebenarnya ini tidak perlu dilakukan karena bagaimanapun sampai saat ini supermarket di Jerman tetap terbuka.
Untuk umum. Hanya saja.
Sekitar beberapa supermarket memperlakukan kebijakannya ini.
Masuk 10 orang, keluar 10 orang seperti itu agar tidak terjadi kepadatan keramaian dalam supermarket tersebut.
Dan beberapa supermarket juga mengatakan harus 1,5 sampai 2 meter jarak antara satu pembeli dengan pembeli lainnya.
Kalau pelayanan kesehatan sendiri di Kota Mas di negara bagian Bayern seperti apa?
Petugas medis sudah sesuai dengan kondisi yang ada di sana.
Atau bagaimana? Apakah ada kewalahan yang Anda lihat di sana?
Dari berita yang saya ikutin, itu semua rumah sakit yang ada di negara bagian Bayern atau juga rumah sakit di negara bagian Jerman.
Memang sudah dipersiapkan untuk menangani pasien yang terkena virus ini.
Tetapi ini sudah termasuk di tingkat kewalahan juga seperti itu.
Maka dari ini diharapkan dengan berkurangnya yang terkena pencegahan ini.
Jadi yang sudah terkena bisa.
Bisa sembuh dengan total seperti itu.
Karena seperti yang kita tahu memang di bidang kesehatan di Jerman memang kekurangan tenaga kerja.
Maka dari itu banyak sekali tenaga kerja asing yang datang ke Jerman untuk bekerja di bidang kesehatan.
Dan ini mereka sudah kelihatan sekali kalau mereka memberikan informasi melalui televisi dan radio.
Bahwa mereka sudah sampai di titik tingkat level yang cukup sangat stres seperti itu.
Karena banyaknya pasien yang masuk.
Apalagi di negara bagian Bayern ini merupakan negara bagian dengan posisi ketiga terbesar dari 16 negara bagian yang terkena virus corona ini.
Selain social distancing yang tadi Mas Ragil jelaskan kepada kami di sini.
Ada nggak langkah lain untuk bisa kemudian menekan jumlah penderita? Apa?
Apakah ada tes random yang dilakukan oleh pihak kesehatan atau petugas kesehatan kepada warga di sana?
Saat ini memang semua perbatasan di Jerman telah ditutup.
Jadi yang boleh masuk ke Jerman itu hanya orang-orang yang memang penting saja ya.
Misalnya tinggal di Austria tapi bekerja di Jerman, itu juga mereka di perbatasan telah harus mengikuti prosedur yang ada.
Ini dites kesehatannya seperti itu.
Namun saat ini di daerah saya belum ada tes drive-in seperti yang pernah diberitakan di beberapa media, sampai saat ini belum ada.
Tetapi memang kalau.
Masyarakat telah mengatakan adanya gejala yang misalnya mulai demam atau batuk, diharapkan memang tinggal di rumah dan menelepon kantor kesehatan setempat.
Yang di mana pun kantor kesehatan setempat ini telah boleh dikatakan susah sekali di telepon seperti itu.
Karena mereka juga kurangnya kapasitas orang yang bekerja di tersebut dan banyaknya orang-orang yang merasa dirinya terkena virus ini.
Baik, terima kasih.
Obrolan singkatnya malam hari ini bersama Mas Ragil Mahardika.
Ini adalah warga negara Indonesia yang berada di negara bagian Bayern di Jerman.
Semoga Anda segera mendapatkan beras ya Mas ya.